Bertanding di lapangan Arhanud, Kabupaten Malang, Arema bermain tanpa striker andalan mereka,
Christian El Loco Gonzalez. Gonzalez tidak diturunkan karena pelatih Arema ingin striker ini memulihkan.
Kondisinya terlebih dahulu. Dalam uji coba pertama setelah libur seusai turnamen Piala Presiden,
Arema kesulitan membongkar pertahanan Kepri Jaya FC. Arema sempat menciptakan gol namun dianulir lantaran
Dedi Santoso sudah offside. Hingga pertandingan berakhir tak ada gol yang tercipta. Ya, memang.
Sedikit keras, saya sampaikan ke pemain, nggak usah dilayani dan nggak usah sampai cedera lah. Ini.
Nggak penting kalau uji coba ini, hanya untuk buka anak-anak aja. Sedang tim Kepri Jaya menyambut gembira.
Hasil uji coba ini. Apalagi tim yang bermain di Liga 2 itu adalah sebuah tim baru. Itu aja. Jadi.
Bukan soal hasil, tapi kita seperti saya bilang tadi.
Kita masih baru 2 bulan, kita dikasih kesempatan bisa datang ke Malang sama Arema, itu yang kita utamakan. Terima kasih.
Arema akan menggelar 2 hingga 3 uji coba lagi sebelum kompetisi Liga 1 dimulai. Abdul Malik, Malang.